Kita ke informasi pertama, proses eksekusi pengosongan lahan untuk keperluan pembangunan tol Jor 2 di Tangerang, Banten.
Dihalang-halangi seorang petugas kepolisian selaku pemilik lahan.
Namun petugas keamanan gabungan yang mengawal jalannya eksekusi dapat menghalau sekaligus menyita satu pucuk senjata api yang dibawanya.
Eksekusi lahan berlangsung Selasa siang. Seorang pemilik lahan yang merupakan anggota kepolisian dari Polres Metro Tangerang Kota.
Berusaha menghalangi eksekusi karena merasa belum ada proses ganti rugi.
Atas aksinya, petugas keamanan gabungan terutama Provos Polres Metro Tangerang Kota langsung menenangkan dan menghalaunya.
Meski sempat mendapat penolakan dari pemilik lahan, proses pengosongan lahan tetap dilakukan.
Eksekusi dilakukan atas putusan pengosongan lahan yang dikeluarkan Pengadilan Negeri Tangerang.
Eksekusi ini terkait dengan percepatan pembangunan tol Jor 2 yang menghubungkan Kunciran
Hingga Bandara Internasional Soekarno-Hatta.